Kementerian Agama Republik Indonesia akhirnya menetapkan 1 Syawal
Hijriah jatuh pada Rabu besok tanggal 6 Juli 2016.
Keputusan ini diambil meski rukyat yang dilakukan di sejumlah tempat tidak melihat hilal.
Termasuk di sejumlah lokasi di Jawa Timur.
Tim Hisab Rukyat Wilayah Kerja Kediri, Kabupaten Blitar yang melakukan pengamatan.
Dari puncak bukit kawasan wisata Pantai Serang.
Senin petang sama sekali tidak melihat adanya hilal.
Menurut PLT Kepala Kemenag Kabupaten Blitar Suhadi,
Hilal tidak terlihat akibat tertutup awan atau mendung.
Tim hisap rukyat ini telah melakukan semua sistem hisap.
Baik takribi, tahkiki, maupun kontemporer.
Dalam pengamatan umur bulan masih 37 menit 11 detik atau belum ijtima.
Dengan tinggi hilal hakiki minus 1 derajat atau tidak akan bisa terlihat.
Dari pemantauan teman-teman kami dari BHR Kabupaten Blitar.
Ternyata di Pantai Serang.
Pada saat ini tidak bisa melihat hilal karena tertutup oleh awan atau mendung.
Di Jombang, tim rukyat dari Kementerian Agama juga tidak melihat hilal.
Saat melakukan pemantauan di perbukitan Satradar 222 Ploso.
Tim melakukan pengamatan pada saat posisi matahari terbenam pada pukul 17.20.
Menit. Sedangkan bulan terbenam pada pukul 17 lebih 21 menit, 19 detik.
Sayang setelah tim bergerak tidak ada satupun yang bisa melihat hilal.
Menurut tim Rukyat, seluruh tim dinyatakan tidak melihat hilal sebab hilal terbenam.
Pada pukul 17.21 menit 19 detik. Sehingga hilal lebih dahulu terbenam daripada matahari.
Bahwa di Satrad 22 Ploso di Kabuh dinyatakan tidak berhasil melihat hilal.
Hilal terbenam pada 17.21 menit 19 detik, sehingga hilal lebih dahulu terbenam daripada matahari.
Dari hasil Rukyatul Hilal yang dilakukan, posisi hilal adalah minus 1 derajat, 6 menit 01 detik.
Sehingga masih di bawah ufuk dan hilal belum terlihat.